Dan sekarang saya akan mengajak Anda untuk mengikuti pantauan hilal di Pulau Bali.
Sudah bergabung produser lapangan CNN Indonesia Nyoman Wiryadinata.
Selamat sore Nyoman, seperti apa persiapan pantauan hilal 1 Syawal 1444 Hijriah di sana?
Iya, Rifana, saat ini saya berada di Pantai Munduk Asem di Desa Pekutatan, Kabupaten Jembrana, Bali.
Dan kali ini memang ataupun tahun ini memang dari kalau kita lihat dari 7 tahun terakhir dilakukan di Denpasar,
Dan tahun ini dilakukan di Jembrana, tepatnya di bagian barat Pulau Bali.
Dan persiapan memang sudah dilakukan dari tadi siang, artinya jam 10 ketika gerhana bulan.
Pihak BMKG sudah.
Datang di tempat ini untuk melakukan gerhana bulan, namun dilanjutkan juga dengan pemantauan yang dilakukan oleh tim Rukyat.
Kanwil Departemen Agama, Kementerian Agama Provinsi Bali yang dilakukan juga di tempat ini.
Jadi setelah pagi mereka akan melakukan pemantauan gerhana, dilanjutkan dengan pemantauan rukyat di tempat ini.
Dan kalau kita lihat cuaca di tempat ini ataupun di Pantai Munduk Asam ini cukup panas, Rifana.
Artinya walaupun terik matahari, namun di bagian barat terlihat mendung.
Sebagian dan nanti apakah akan terlihat hilal, nanti kita lihat karena di sini ada sedikitnya ada 3 teleskop yang disiapkan oleh pihak BMKG.
Untuk melakukan Rukyatul Hilal yang dilakukan di Pulau Bali ini untuk menentukan 1 Syawal 1444 Hijriah.
Apakah akan terlihat nanti ataupun belum terlihat.
Artinya, namun walaupun begitu, artinya walaupun dilakukan pemantauan secara kasat mata dengan menggunakan teleskop,
Namun data dari perhitungan BMKG juga sudah dilakukan dan bahkan sudah dirilis.
Ketinggian hilal dipublikasikan saat ini 1 derajat 16 menit 26 detik.
Artinya belum memenuhi syarat 3 derajat yang bisa disyaratkan untuk melihat hilal seperti itu.
Mudah-mudahan nanti setelah dilakukan pemantauan, apakah akan bisa dilakukan penglihatan secara kasat mata dengan menggunakan teleskop.
Walaupun cuaca agak mendung atau nanti mungkin di tempat-tempat lain atau wilayah lain karena ada 123 wilayah yang akan dilakukan pemantauan hilal di seluruh Indonesia.
Nah, nanti hasil hisab dan rukyat yang dilakukan oleh tim Kementerian Agama Provinsi Bali akan segera dilaporkan ke Jakarta.
Untuk segera sebagai bahan untuk sidang isbat yang akan dilakukan pada Kamis malam ini di Jakarta.
Baik, siapa saja yang rencananya akan menghadiri pantauan hilal di tempat Anda melaporkan, Nyoman?
Maaf Rifana, saya tidak mendengar pertanyaan Anda.
Yang jelas nanti dari hasil pemantauan hilal akan dilaporkan langsung ke Jakarta untuk bahan sidang isbat.
Termasuk juga hasil dari perhitungan yang dilakukan secara matematik oleh pihak BMKG dengan sudah dinyatakan.
Artinya hilal masih berada di ketinggian 1 derajat dan berada di bawah dari yang disyaratkan untuk melihat hilal secara kasat mata seperti itu.
Namun hasil perhitungan ini sudah dirilis bahwa hilal dari Bali perhitungannya oleh pihak BMKG dirilis 1 derajat 16 menit 26 detik.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Nyoman Wiryadinata.
Selamat bertugas kembali.